Tidak ada pembahasan sampai ke titik itu karena itu domainnya pimpinan partai politik.
Tapi saya ingin menyampaikan bahwa yang saya usung itu adalah percepatan pembangunan, bukan perubahan.
Karena kalau kita mengubah arah pembangunan bangsa ini, kita hanya punya waktu 15 tahun.
Tahun untuk bonus demografi kita terkonversi peningkatan capaian pembangunan dan ekonomi untuk mencapai negara maju.
Kalau kita ubah lagi arah pembangunan kita, kita nanti akan hilang waktu dan bonus demografi ini akan terkikis.
Sehingga tidak ada potensi tidak tercapai target Indonesia Maju di tahun.